Presiden ke-6 Indonesia yang juga Ketua Umum Partai Demokrat, Susilo Bambang Yudhoyono.
Berkicau lewat akun Twitter pribadi terkait keprihatinannya terhadap kondisi negara dan bangsa.
Cuitan SBY ini langsung mendapat tanggapan ramai di jagat dunia maya tanah air.
Dalam akun resminya @sbyudhoyono pada 19 Januari 2017.
Presiden ke-6 Indonesia ini berkicau, ialah Tuhan Yang Maha Esa.
Negara kok begini, juru fitnah dan penyebar hoax berkuasa dan merajalela.
Kapan rakyat dan yang lemah menang?
SBY menulis sendiri cuitan ini pada 19 Januari 2017.
Cuitan SBY ini tidak lepas dari konteks sosial politik saat ini.
Hingga Minggu siang, cuitan SBY ini telah di-retweet 13.000 kali.
Dan telah dikomentari sebanyak 6.700 kali.
Presiden Joko Widodo menanggapi santai cuitan SBY ini.
Presiden menekankan ingin selalu menebarkan optimisme.
Ke masyarakat, bukan sebaliknya.
Sementara Wakil Presiden Jusuf Kalla menghormati cuitan SBY sebagai pandangan pribadi.
Kalau saya bekerja itu selalu membangun sebuah optimisme.
Bekerja itu selalu mendorong masyarakat untuk bergerak lebih optimis.
Ya. Twitter kan bersifat pribadi ya.
Ya, itu pandangan pribadi Pak SBY ya.
Kita terima pandangannya.
Masa pandangan seseorang saja kita tidak bisa.
Berikan kesempatan punya pandangan. Itu bersifat pribadi.
Pandangan pribadi.
Semua orang berhak membuat pandangan pribadi.
Tapi Bapak sepakat nggak, Pak, dengan ide?
Itu bukan saya katakan pribadi.
Saya tidak ada minat sepaham atau tidak.
Dan netizen pun bereaksi atas cuitan SBY ini.
Setidaknya hingga Minggu siang tadi,
Cuitan Presiden ke-6 Republik Indonesia ini telah dikomentari sebanyak 6.700 kali.
Banyak yang mengomentari dengan nada negatif.
Tapi ada pula yang memberikan dukungan dengan nada positif.
Ia menyebut di era SBY tidak ada kisruh.
Hoax memang bikin rusuh.
Ada juga cuitan dari @tweetia.
Ia menulis, kenapa Indonesia punya mantan presiden baperan dan retoris?
Sementara akun @yusufdumdum membandingkan pemerintahan SBY dengan Jokowi.
Akun @bangputra85 juga membandingkan keduanya.
Dan menambahkan belum 10 tahun.